Kamu tenang aja ya.
Semua akan baik-baik aja kok.
Nathan gak akan pernah bisa terima aku.
Kamu hanya perlu sabar aja.
Aku lagi cari waktu yang tepat untuk ketemuin kamu sama dia.
Kayak gini ya nggak, Din? Terus apa dong? Aku tahu. Gimana aku minta bantuan sama Budi aja buat hubungin Nathan?
Ternyata masih ada ya geng kayak gitu.
Banyak banget sekolah ini.
Yang lagi hits banget di Korea.
Aduh, sumpah ya.
Gue tuh gak tahu soal girl band begituan.
Udah mendingan sekarang kalian cepetan makannya.
Soalnya gue pengen ke perpus cari buku kimia.
Kenapa?
Aku jadi penasaran?

Kayak apaan sih orangnya?
Perasaan horor banget denger ceritanya Afifah.
Hai.
Malam.

Yaelah, santai aja kali Din, kayak di pantai.
Nathan, pangeran lu tuh bakal dateng kok.
Ya tapi kapan? Udah jam berapa? Gue udah nunggu lama banget.
Udah cantik kayak gini, lihat dong.
Percaya sama gua, dia tuh bakal datang. Tenang, tenang.
Tenang, Din, bakal dateng.
Udah pasti dateng kan, guys?
Jadi.
nathan kamu kenapa
Nongkrong di sini.
tentu kamu berhati hati
Kok berantem lagi? Sini aja ya.
Nathan, kamu di sini?
Jadi ini kepedulian papa sama mama. Dengan bermesraan dengan perempuan lain.
Cuma perempuan yang gak punya hati, yang tega nyakitin perempuan lain.
Dengar dulu, Nathan.
Aku gak peduli, Pa. Papa sakitin aku. Tapi jangan sakitin Mama.
Ternyata papa juga gak lebih baik dari aku.
Nathan, Nathan, Nathan, tunggu.
Lo tuh kenapa sih?
Lo ada masalah apa? Cerita sama gue ya.
Gak usah, gue bisa sendiri.
kalau ada masalah selalu beritahu gue
Lo cerita apa pun sama gue bakalan bantu.
Lo mau bantu gue?
Lo diem, jangan bawel, dan biarin gue sendiri.
Nathan tuh kenapa sih?
Padahal semua cowok ngejar-ngejar gue.
Tapi kenapa dia gak suka sama gue?
Kamu tenang aja ya.
Semua akan baik-baik aja kok.
Nathan gak akan pernah bisa terima aku.
Kamu hanya perlu sabar aja.
Aku lagi cari waktu yang tepat untuk ketemuin kamu sama dia.
Papa mau bicara sama kamu.
Kali kita bertemu. Ya.
Ya ampun, berarti bener nih. Gue telatnya udah lebih dari 5 menit.
Terus gimana dong sekarang?
Telat sehari gak bakalan bikin kita bego kali.
Rugi waktu dan rugi uang.
Kasian orang tua kita udah capek-capek sekolahin, cari uang.
Sekarang kita malah sembarangan kayak gini.
Eh.
Apaan sih? Tarik-tarik aja mau ke mana?
Lo gak mau rugi waktu sama uang.
Yaudah lu ikut gua.
Lo katanya gak mau telat.
Yaudah buruan, lo panjat.
Ntar lo naik ke bahu gua.
Terus nanti gue naik ke atas bahu lo, lo nengok ke atas.
Modus apaan sih?
Lo mau kalau lo telat ntar dilihat guru lo?
Terus lo dapat hukuman?
Lu panjat bahu gua.
Jangan sakiti aku.
Karena kaulah pilihanku.
Nih, lo injek sini.
Rasanya.
Tolong kumpulkan buku tugas teman-teman kalian ya.
Terus nanti antar ke kelas.
enam belas bapak ngajar di sana
Jangan lupa itu.
Bikin onar, hah? Mau jadi apa kamu? Hah? Oh, mau bolos lagi, iyo. Enggak, Pak. Masuk. Masuk. Iya.